Kasus bullying dan penganiayaan yang menimpa siswa SMP di Cilacap viral di media sosial.
Korban saat ini dirawat di rumah sakit untuk menjalani pemeriksaan lanjutan.
Sementara dua pelaku penganiayaan adalah kakak kelasnya yang telah diamankan pihak kepolisian.
Untuk mengetahui informasi terkini kita sudah terhubung dengan Kasat Reskrim Polres Cilacap,
Kompol Guntar Arief Setioko. Selamat sore, Pak Arief.
Sore, Mbak Rifana.
Pak Arief, bagaimana kronologi penganiayaan terhadap siswa SMP di Cilacap?
Jadi kronologinya itu dari Selasa pada saat pelaku mendapatkan informasi dari teman-temannya.
Kalau korban ini dia di luar mengaku sebagai anggota dari grup basis yang dipimpin oleh pelaku.
Jadi pada saat pulang sekolah, korban ini dijemput oleh beberapa anggota kelompok tersebut.
Dan dibawa ke lapangan voli yang
Jadi TKP penganiayaan itu, Mbak.
Oke, motif sebenarnya dari pelaku melakukan penganiayaan terhadap korban siswa SMP di Cilacap ini apa, Pak Arief?
Motifnya itu karena pelaku anak ini kesal, Mbak.
Kesal kalau korban ini dia di luar itu ngaku-ngaku sebagai anggota gengnya mereka gitu, Mbak.
Jadi bukan motif asmara anak SMP begitu ya?
Enggak, bukan, Mbak, bukan, bukan.
Oke, kondisi korban saat
Ini seperti apa, Pak Arief?
Kondisi korban setelah tadi malam dirawat inap di Rumah Sakit Majenang.
Sore ini dirujuk ke Rumah Sakit Margono, Mbak.
Karena yang bersangkutan membutuhkan perawatan intensif.
Oke, artinya luka yang dialami oleh korban cukup berat ya.
Sampai harus dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar?
Ya, Mbak, kalau dari hasil visum dan ronsen itu memang cukup serius, Mbak.
Oke, selain dua pelaku utama yang sudah diamankan,
Apakah ada indikasi pelaku lain yang akan diamankan juga oleh kepolisian?
Ini kan tiga jadi saksi ya.
Apakah kemudian dari dua pelaku akan kemungkinan bertambah begitu, Pak Arief?
Ya Mbak, jadi nanti yang jelas penyidik akan melakukan pemeriksaan tambahan lagi.
Kepada anak anak yang ada di TKP.
Untuk nanti kita analisa, kita pelajari kira-kira dari mereka itu perbuatan yang ada di situ.
Seperti mungkin merekam.
Ataupun menyebarluaskan video itu, apakah nanti ada unsur pidananya atau tidak.
Nanti kita dalamin lagi, Mbak.
Pasal apa yang akan menjerat pelaku penganiayaan ini, Pak Arief?
Untuk penganiayaan ini kita jerat pasal 80 Undang SPPA, Mbak.
Undang-Undang SPPA, dan kita lapis juga dengan 170 KUHP, Mbak.
Pak Arief, karena kasus ini sudah mendapatkan atensi besar ya dari Kapolri, Panglima TNI.

Pihak kepolisian di Cilacap.
Cilacap ini bagaimana untuk perlakuan terhadap kasus ini?
Untuk perlakuan terhadap kasus ini yang jelas langkah yang sudah dilakukan Polresta.
Untuk ke depannya itu juga dilakukan pembinaan terhadap siswa lain yang tergabung dalam geng tersebut.
Dan yang jelas untuk korbannya pengobatan dibantu oleh Polri.
Dan juga kita memberikan tim psikologi, Mbak, untuk memberikan trauma healing bagi korban.

Kita tunggu dan kita harapkan korban penganiayaan siswa SMP Cilacap ini bisa segera sembuh.
Dan pelaku diproses hukum dengan adil begitu ya. Karena ini sekali lagi merupakan perilaku bullying, penganiayaan yang kembali terjadi.
Dan menimpa anak-anak serta remaja.
Terima kasih sekali kepada Kasat Reskrim Polres Cilacap, Kompol Guntar Arif Setioko.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Arief.